Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Akibat terbakarnya kilang Pertamina RU6 Balongan di Indramayu, Jawa Barat pada Senin dini hari.
Ratusan warga yang berada di sekitar kilang Balongan terpaksa mengungsi.
Ya, warga mengungsi lantaran ketakutan dengan kondisi api yang hingga Senin pagi masih menyala.
Para pengungsi ini tersebar di tiga tempat.
Masing-masing sebanyak 320 pengungsi di pendopo kantor Bupati Indramayu.
Orang di Islamic Center dan sebagian lagi di Bumi Patra.
Mereka terpaksa mengungsi saat kejadian karena adanya ledakan dan getaran kuat.
Dan merasakan panasnya api yang menyala cukup besar.
Sementara itu Bupati Indramayu Nina Agustina mengaku pihak Pemda Indramayu dan pihak terkait lainnya.
Hingga saat ini masih menangani pasca ledakan.
Mengenai adanya kemungkinan relokasi warga masih dibahas lebih lanjut.
Masyarakat untuk tenang, tadi disampaikan Pak Kapolda, ya.
Kita akan semuanya bekerja, semuanya udah bergerak semuanya.
Ke depannya untuk para pengungsi sendiri apa ini Bu rencananya yang akan dilakukan?
Ya pastinya kita akan lihat lagi ya.
Nanti seperti apa, apakah nanti terlalu dekat atau bagaimana, kan kejadian ini harus di.
Berarti ada rencana untuk relokasi, Bu, terhadap warga? Nah, ini nanti kita lihat dulu.